Gak tau lah dong, Lebaran ini gimana?
Iya, Sep. Mudah-mudahan tidak terjadi apa-apa dengan Ana ya.
Saya hanya bisa berdoa, Dung.
Ica nitip baju-baju Ica ya, Bu.
Iya, atuh Neng. Siap.
Ica bantuin jemur.
Ih, biasa aja tuh.
Aduh, kemarin cuma bentar gitu ya.
Cuman mau ngasih oleh-oleh aja.
Nih buat Ciyoyo.
Tapi jangan dilihat dari bentuknya ya.
Lihat aja dari harganya.
Mahal pasti ya.
Her oleh.
Iya, dari Tante Iko.
Eh, Tante Iko.
Tante, kok bawa oleh-olehnya cuma satu?
Buat takohnya mana?
Ini teh siapa, Ce?
Si Entut yang waktu kecil sama Kang Tisna.
Ya Allah, Entut.
Ih, pasti seneng ya, Ce.
Alhamdulillah bisa sama-sama sekarang.
Ya udah tuh.
Saya mau ke Pak Ustadz ngasihin oleh-oleh juga ya.
Makasih ya, ini maaf ngerepotin.
Dadang makasih atuh.
No nea ɛsɛ.
Kenapa kamu cemberut?
Gimana aku gak cemberut?
Itu si Tante Iko baru pertama kali ketemu sama aku.
Kayak badannya nggak besar aja.
Bukan begitu maksudnya, Tut.
Maksudnya itu Tante Iko pertama kali ketemu kamu tuh kamu.
Masih kecil, sekarang kamu udah besar.
Bukannya besar besar besar badannya, bukan.
Aku pikir si Tante Iko itu ngatain kalau badannya aku tuh besar.
Kan emang gede kamu badannya. Assalamualaikum, Cek. Waalaikumsalam. Pak Saum, ya puasa sekarang.
Rasa sekarang sudah mau Lebaran lagi. Oh iya, Pak.
Mulai besok kita tidak usah ke ladang dulu.
Nanti setelah Lebaran baru kita ke ladang lagi.
Ciraos sekarang sudah tidak kayak kemarin-kemarin lagi.
Sekarang mah sudah, waduh, seperti kampung-kampung normal lainnya.
Ada suami, ada istri, ada anak-anak.
Tapi tetap yang mengurus rumah, yang menjaga anak.
Suami. Ya Allah.
Berarti tetap dunia terbalik.
Tidak kerja kamu?
Sudah libur Lebaran, Pak.
Libur seminggu sudah Lebaran.
Sobri ke Cidahu dulu nya.
Pagi-pagi udah lemes.
Kalian mau buka puasa?
semangat atul kang mau lebaran
Gak tau lah, Dung.
Lebaran ini gimana?
Mudah mudahan tidak terjadi apa apa dengan anak ya.
Saya hanya bisa berdoa, Dung.
Eh, anak-anak lagi pada main apa?
Gak usah, Kang, di sini aja.
Ceu Ana teh udah balik lagi ke Malaysia.
Tapi berangkatnya teh.
Tanpa sepengetahuan dari biro.
Tapi kalau Ceu Anah teh ada apa-apa di sana.
Itu semua tadi luar tanggung jawabnya biro ya, Kang.
Begitu ya, Cu.
Cucu teh ke sini cuma mau nyampein itu.
Nak.
Kobong.
terus kenapa di luar
Kenapa di luar?
Anak-anak TKW main ke sini nggak ya?
Mereka teh kan juga.

Mak.
Mudah-mudahan mereka masih kangen.
mudah mudahan mereka masih kangen
Kalau itu mah pasti.
Atuh, Mak.
Mereka teh pasti kangen.
mereka tkw pasti kangen
Pisan sama emak.
Mama teh sekarang istirahatnya di dalam aja ya.
Yuk. Hati-hati. Assalamualaikum.
Kang Oding, Kang Jajang.
Waalaikumsalam.
Mari atuh semuanya.
Orang-orang pada bahagia.
Cuma kita di sini yang terpuruk sedih.